Ini dia salah satu bakmi yang sedang viral saat ini. Saking banyak peminatnya, kalau Anda
Mau membeli dan mencicipinya harus sabar karena antriannya bisa satu hari. Pesan hari ini baru.
Besok bisa diambil. Bakmi Jawa Mas Aji ini lokasinya ada di Kota Hujan Bogor, tepatnya di
Jalan Cermee, Ujung Bantarjati. Buka sejak pukul 7 pagi, Mas Aji sang penjual terlihat enggak berhenti.
Memasak pesanan pelanggan. Pembeli memang tidak bisa datang langsung dan beli ya. Harus pesan dulu.
Via nomor telepon, baru nanti mendapat informasi giliran kapan bakmi pesanannya bisa diambil.
Teratur, apalagi ini masa pandemi, biar tidak ada kerumunan, jadi diatur seperti itu. Tiap hari.
Terjual sebanyak 150 porsi bakmi Jawa. Anda boleh pesan yang kering atau yang sedikit berkuah alias
Nyemek. Semua bumbu dicampur dengan sayuran kol, tomat, dan potongan kekian. Mumpung cuacanya
Mendukung nih, mendung-mendung gini emang paling enak makan yang versi mie kuah atau mie godoknya.
Rasanya gurih karena ada.
kuah kaldunya. Tapi overall semuanya rasanya enak-enak. Apalagi kalau tadi kita lihat nih proses pembuatannya di atas kompor arang. Jadi ada aroma-aroma gosongnya nih yang bikin makin sedap mantep.
Dari Bogor, geser santap bakmi ke Depok yuk.
Miyamin Bakso Iga Gondang di Jalan Gas Alam, Kecamatan Tapos ini sudah eksis 10 tahun lalu.
Racikannya istimewa karena dibuat sendiri oleh sang pemilik kedai sehingga rasanya khas dan
Otentik. Saya mie-nya buat sendiri, terus bumbunya memang kita berani bumbu, nggak mau sembarangan.
Jadi memang pembeli itu adalah raja. Seporsi bakmi dihargai Rp13.000. Tapi untuk menu iga spesial, kita harus tambah sebesar Rp10.000.
Untuk mendapat potongan besar.
dengan daging tebal ini. Wah, kalau ada cicip mie yaminnya terasa berbeda deh.
Karena menggunakan kecap spesial dengan campuran rempah plus gula.
Aren. Bicara soal rasa, kalau orang